Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Indonesia Jusuf Kalla menjenguk Kapolda Jambi Irjen Polisi.
Rusdi Hartono dan juga ajudannya yang tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur pada Jumat sore. Jusuf Kalla berharap keduanya cepat pulih agar bisa
Kembali bertugas. Didampingi oleh Kepala Rumah Sakit, mantan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Yusuf Kala mendatangi gedung promoter Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jadi nggak dampingi Bapak. Oh iya, Saya punya hafalan.